Seorang siswa kelas 1 SMP di Tasikmalaya nyaris dihakimi massa karena tertangkap saat menjamret.
Pelaku mengaku disuruh menjamret oleh seorang pria yang mengancam akan membunuhnya jika tidak menjamret.
Masih di Tasikmalaya, dua pelajar SMA ditangkap karena mencuri sepeda motor.
Ironisnya, pencurian itu dilakukan saat keduanya menghadapi ujian akhir semester.
AP warga Kampung Babakan Domba, Kelurahan Sambong, Kecamatan Mangkubumi, Tasikmalaya ini ditangkap petugas setelah nyaris dikeroyok oleh warga.
Pelajar kelas 1 SMP ini ditangkap warga saat berusaha menjamret seorang ibu rumah tangga di Jalan Gunung Roai, Tasikmalaya.
Setelah diinterogasi petugas, AP mengaku dirinya menjalankan perintah seorang pria dewasa.
Ditanyain di sekolah anak, udah berapa kali?
Sering, ternyata ada yang nyuruh orang PDK.
Jadi setiap ngejamret teh setorkeun.
Gitu. Variatif diburu namanya. Ya, variatif.
Kadang-kadang lamun teu ieu teh bawa samurai segala lah, mau diancam.
Menurut AP, ia sering kali dipaksa menenggak minuman keras oleh preman dan diharuskan beraksi di beberapa tempat umum seperti mal dan sekolah.
Masih dari Tasikmalaya, dua pelajar SMA, AL dan RN, warga Kecamatan Cipedes, Kota Tasikmalaya,
Tidak berkutik saat digerebek dan ditangkap di tempat kosnya di Jalan Tawang, Tasikmalaya.
Keduanya kedapatan mencuri sepeda motor milik Jajang, warga Kelurahan Sidanggalih, Tasikmalaya.
Korban waktu itu sedang di warnet.
Sedang di warnet, memang pas korban ada keperluan dulu ke belakang, kunci itu tergeletak di sana.
Setelah korban kembali lagi ke sana, kunci berikut kendaraannya.

sudah tidak ada
Selain berusaha mencuri motor, pelajar ini mencuri di rumah kosong yang ditinggal pemiliknya keluar kota.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.